Masalah penolakan untuk menyolatkan jenazah seorang warga di Karet, Jakarta Selatan ini terus memancing perbincangan publik.
Masyarakat diminta untuk menahan diri, pilihan berpolitik dalam pilkada bersifat sementara, sedangkan hubungan baik antar muslim akan berlangsung selamanya.
Jenazah almarhumah Hindun, warga Karet Karya 2 RT 7 Karet, Jakarta Selatan, yang meninggal 7 Maret lalu tidak disolatkan di musola di dekat rumahnya.
Sebelumnya, musola tersebut sempat memasang spanduk larangan mensolatkan jenazah pendukung salah satu pasangan calon.
Sudarsi, anak almarhumah membenarkan Februari lalu ibunya memberikan suara untuk salah satu pasangan calon.
Sang ibu mencoblos di rumah karena sakit dan tak sanggup datang ke TPS.
Ya karena dilihat yang ibu saya nusuk nomor 2 itu nggak rahasia kan, akhirnya kan ibu saya meninggal.
Tidak ada orang di musola. Kenapa selama ini orang meninggal disolatkan di musola?
Perihal spanduk yang dipasang di musola, diakui warga tak ada kaitannya dengan tindakan terhadap jenazah Hindun.
Menurut warga, mereka mensolatkan jenazah di rumah duka bukan di musola karena terdesak waktu yang waktu itu sudah sore.
Calon Wakil Gubernur petahana Djarot Saiful Hidayat menyatakan.
Peristiwa tersebut bertentangan dengan nilai Pancasila dan Bhinneka Tunggal Ika.
Meminjam bahasanya Buya Syafi'i Ma'arif, ini betul-betul bukan hanya tindakan tidak terpuji.
Tapi ini tindakan yang primitif.
Memasakkan kehendak seperti dan sebetul-betul itu jauh dari nilai-nilai Islam.
Menanggapi hal tersebut, calon gubernur Anies Baswedan memberikan imbauan kepada sejumlah relawan.
Agar tidak ikut dalam aksi menyolatkan jenazah pendukung pasangan calon tertentu.
Mengancam itu nggak baik.
Karena itu jangan mengancam.
Ancaman itu sudah bergerak agak panjang.
Setiap ancaman memunculkan reaksi ancaman yang lain.
Jadi saya menghimbau kepada semuanya, jangan ada pesan-pesan yang sifatnya mengancam.
Menurut Wakil Sekjen MUI, Amir Syah Tambunan.
Mensolatkan jenazah merupakan kewajiban yang seharusnya dilakukan sesama muslim kepada muslim lainnya.
Pengurus Besar Nahdlatul Ulama juga mengimbau umat Islam.
Untuk menahan diri, karena pilihan berpolitik ini bersifat sementara.
Sedangkan hubungan baik antar Muslim akan berlangsung seterusnya.
Ya masing-masing harus menahan diri.
Ya, masih menahan diri.
Sekali lagi, pilihan politik itu sesuatu yang wajar dalam alam demokrasi.
Tapi jangan sampai mereduksi ya makna sebagai seorang umat beragama.
Kita semua harus.
Bahwa ini adalah hal-hal yang sifatnya sementara.
Sementara hak-hak yang bersifat hubungan antara muslim dengan muslim.
Hubungan Muslim dengan tetangga.
Hubungan Muslim dengan politik itu.
Sifatnya harus dipenuhi dengan sebaik-baiknya.
Berdasarkan kesepakatan bersama,
Spanduk telah dicopot dari musola pada Jumat malam.
Agar tidak memicu kejadian serupa di waktu yang akan datang.
Fajar Fadilah, CNN Indonesia.